Bu Sarah, saya mau kasih kabar sama Bu Sarah.
Kabar apa ya?
Karena dia sangat mencintai kamu.
Dia mau meluluhkan hati kamu, Noh.
Tapi kamu malah nyakitin hati dia.
Dia harus kehilangan bayinya.
Cucu yang mama sama papa tunggu-tunggu selama ini.
Aku benar-benar minta maaf.
kau sudah senyuman
kau ngapain disini
kau ngapain disini

Kamu ngapain?

Istirahat aja dulu.
Boleh.
Aku kok di rumah sakit.
Aku minta maaf.
Kenapa diem aja, jawab.
Jawab, kalian itu kenapa sih?
Ya, ada apa?
Ini bukan soal Andin.
Ini soal kandungan kamu.
Kenapa sama kandungan aku?
Kamu bohong kan sama aku?
Bohongan sama aku, gak mungkin.
Anakku itu anak aku.
Aku minta maaf, aku yang salah, Elsa.
Aku gak boleh kehilangan anak aku.
Kurangi aku.
Aku udah.

Aku udah buktiin semuanya ke kamu.
Kenapa kamu masih tega sama aku?
Kenapa kamu masih jahat sama aku?
Saya mau kasih kabar sama Bu Sarah.
Kabar apa ya?
Dia udah kehilangan bayinya.
Terus Elsa gimana sekarang, Ma?
Pak Surya, tadi itu Elsa sempat sadar.
Tapi begitu dia tahu kalau dia kehilangan bayinya.
ianya viensi genera surencza
Lagi, Pak.
Sekarang Elsa di.
Sekarang kami ada di rumah sakit Pelita.
jangan ya bisa
Sama Bu.
Makasih.
Ma, kita ke rumah sakit Pelita Bogor yuk.
Yuk kita ketemuin Elsa yuk.
Maka dari itu kita harus ke sana.
Kita kasih kekuatan buat Elsa.
Andin, bukain pintunya, saya masih ngantuk.

Mah.
kok kamu pagi pagi udah kesini sih
Ya.
Pa.